Sudah 5 hari, Wati tinggal di pengungsian jalur 2 yang dihuni lebih dari 1.000 orang.
Rumahnya di Kelurahan Karema rusak akibat gempa yang mengguncang Kabupaten Mamuju.
Namun kondisi pengungsian yang padat membuatnya memilih untuk tinggal di mobil bersama 6 anggota keluarganya.
Kami memang tidak ada tenda dan di tenda pengungsian itu sudah full.
Ini kan berjejer di jalan ini semua pengungsi.
Karena sudah tidak ada tenda lagi.
Bantuan logistik sudah diterima Wati, walaupun memang belum cukup untuk memenuhi kebutuhan seluruh anggota keluarganya.
Jadi kami itu larinya cuma baju di badan dan tidak pakai sendal.
Jadi kami sekarang yang kami butuhkan itu tenda, karena tenda ini dipinjam.
Dikasih pinjam dari.
Selimut juga kami butuh.
Karena kami lari itu cuma pakaian di badan, tidak pakai sendal.
Sabun mandi, obat-obatan.
Saat ini, perempuan berusia 50 tahun ini dan ribuan korban gempa lainnya.
Masih bergantung pada bantuan kemanusiaan selama tinggal di pengungsian.
Mereka enggan kembali ke rumah sampai keadaan dinyatakan aman.
April Sirait, Windri Hawadis, Mamuju, Sulawesi Barat.